Tak dapat menahan emosi, massa mengamuk dan menghancurkan mobil SUV di Jalan Raya Parung,
Kabupaten Bogor, Rabu malam. Kemarahan warga ini dipicu akibat pengemudi mobil bernomor
Polisi B1684 BJZ melaju ugal-ugalan dari arah BSD menuju Parung. Pengemudi lalu dikejar oleh
Sejumlah pengendara motor. Nah, saat melintasi lokasi kejadian, mobil justru menghantam trotoar.
Dalam sekejap mobil tersebut hancur dirusak warga. Polisi yang datang ke lokasi kejadian.
Melepaskan tembakan untuk membubarkan massa dan mengamankan pengemudi dari amukan massa. Tiba-tiba.
Ada orang teriak, maling, maling, maling gitu kan. Nah, di teriak maling itu ada mobil yang kecepatannya tinggi. Nah, ketika kecepatan
Tinggi itu dia nggak bisa menghindar ketika ada trotoar di tengah. Ada trotoar di tengah, akhirnya mobil itu.
Berhenti kena nyangkut. Sementara itu, paman pelaku saat dimintai keterangan menyampaikan keluarga akan
Bertanggung jawab atas perbuatan keponakannya. Akan negosiasi, mediasi dengan pihak korban nanti. Tapi.
Kondisi yang ditabrak oleh keponakan Bapak sendiri, kondisinya sekarang gimana? Saya belum.
Paham, makanya kita mau datengin ke keluarganya. Selain mengamankan satu orang pengemudi, bangkai
Kendaraan yang rusak juga dievakuasi ke Mapolsek Parung. Kasus ini kini ditangani Polsek Parung.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.